Pimpinan Dewan menyerahkan sepenuhnya keputusan penerbitan Perpu atas revisi Undang-Undang KPK kepada Presiden Jokowi.
DPR MPR meyakini meski Presiden menerbitkan Perpu tidak akan mengganggu stabilitas hubungan dengan partai politik.
Menurut hasil survei LSI, sebanyak 73,6% publik setuju jika Presiden menerbitkan Perpu atas revisi Undang-Undang KPK.
Ketua MPR Bambang Susatyo meminta semua pihak mempercayai Presiden untuk mengambil keputusan.
Bambang meyakini Presiden akan mendengar masukan dari masyarakat sipil dan partai untuk mengambil keputusan.
Menurut Bambang, terlalu jauh jika ada opini yang menyatakan penerbitan Perpu akan merusak hubungan presiden dengan partai koalisinya.
Sementara mantan Ketua Badan Legislasi Supratman Andi Agtas menyarankan Presiden berkomunikasi dengan 9 ketua umum partai di parlemen.
Menurut Supratman, komunikasi antara presiden dengan ketum partai perlu dilakukan untuk mendengar masukan.
Terkait dengan banyaknya usulan dari masyarakat sipil, desakan kepada Presiden untuk mengeluarkan Perpu.
Ya, menurut saya ini sudah menjadi domain presiden dan kita percayakan saja pada presiden untuk mengambil keputusan apakah perlu perpu untuk penundaan atau tidak.
Menurut saya kan undang-undang ini kan belum.
Belum ditangani oleh Presiden.
Sesuai dengan ketentuan perundang-undangan yang ada, maka setelah satu bulan, tepatnya tanggal 17 September, Presiden tidak menandatangani, maka otomatis Undang-Undang KPK itu berlaku.
Nah, setelah itu pertanyaannya apakah presiden
Perlu mengeluarkan perpu atau tidak berdasarkan aspirasi yang berkembang di masyarakat.
Kan pertanyaan begitu.
Ya, menurut saya yang bisa menjawab adalah presiden sendiri.
Presiden juga bisa melakukan dialog antar ketua-ketua umum partai politik.
Sekarang tinggal 9 partai politik yang ada perwakilannya di DPR.
Kemarin dengan koalisinya sudah.
Nah, sekarang di luar koalisi itu juga tidak ada salahnya presiden mengundang atau mengundang meminta pendapat terhadap.
Ketua-ketua umum partai politik yang ada.
Sehingga saya yakin dan percaya hasil survei yang dilakukan oleh LSI itu kan suatu hal yang baik ya, yang baik, yang tentu juga didengar oleh partai-partai politik.
Nah, yang ketiga yang paling penting adalah di luar Perpu itu kan ada lagi dua mekanisme yang harusnya bisa dilakukan.
Yang pertama adalah judicial review, tapi itu kan belum memungkinkan sekarang karena undang-undangnya belum diundangkan.